Komisi Pemberantasan Korupsi kembali menggelar pemeriksaan kasus dugaan suap daging impor.
Pemeriksaan lanjutan ini dilakukan menyangkut kasus yang menjerat Hakim Mahkamah Konstitusi Patrialis Akbar.
Berkaitan dengan pemanggilan Patrialis Akbar, tersangka kasus dugaan korupsi daging impor.
Kamaludin dan Basuki Hariman datang ke KPK Selasa pagi.
Basuki datang sekitar pukul 9 lewat 45 menit waktu Indonesia Barat.
Yang disusul Kamaludin pada pukul 10 pagi.
Kedua tersangka ini akan diperiksa atas kasus dugaan suap daging impor.
Untuk mengabulkan sebagian gugatan uji materi Undang-Undang Nomor 41 Tahun 2000.
Selain itu, hari ini KPK memanggil Wakil Ketua Mahkamah Konstitusi Anwar Usman.
Dan Hakim Mahkamah Konstitusi Wahiduddin Adams sebagai saksi dalam kasus tersebut.